Sejumlah warga yang tinggal di kolong tol Wiyoto Wiono Penjaringan masih saja bertahan.
Padahal pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah mengeluarkan surat peringatan untuk meninggalkan lokasi tersebut.
Meski surat peringatan sudah dilayangkan sejak 2 minggu lalu, belum semua warga kolong tol Wiyoto Wiono yang mematuhinya.
Bahkan ada warga yang berkeras untuk bertahan di kolong tol hingga pemilihan gubernur baru DKI 2017 mendatang.
Seperti apa sebenarnya gambaran kehidupan di kolong tol?
Koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama akan mengajak Anda untuk melihat lebih dekat kondisi pemukiman di kolong tol Wiyoto Wiono, Jakarta.
Di belakang saya ini adalah jalan tol Insinyur Wiyoto Wiono.
Tempat di mana sekitar 120 kepala keluarga yang terdiri dari 500 jiwa menjadikan tempat ini sebagai tempat tinggal mereka.
Dan jika Anda masuk ke dalam, memang di sini kondisinya sangat gelap karena berada di bawah jalan tol.
Dan memang di sini rumah-rumah warga di sini kebanyakan terdiri dari bangunan semi permanen.
Dan saya dapat informasi sejak adanya isu penggusuran, banyak warga yang sudah membongkar sendiri rumah mereka.
Dan jika Anda lihat di bawah sini, memang kondisi yang ada di bawah ini memang kurang layak untuk dihuni oleh masyarakat.
Karena memang selain juga karena becek yang bisa menyebabkan penyakit, juga di sini banyak sekali debu berterbangan yang jatuh dari jalan tol itu sendiri.
Dan juga sirkulasi udara yang bisa.
Membuat manusia agak sulit bernafas.
Selain itu dapat saya informasikan meskipun dengan kondisi tersebut, warga masyarakat di sini berharap pemerintah Provinsi DKI Jakarta tetap membiarkan mereka tinggal di sini.
Karena memang di sini mereka sudah merasa sangat nyaman.
Sementara itu tawaran atau opsi ditawarkan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta bagi pemilik KTP untuk pindah ke rusun sendiri.
Mereka agak sangsi dengan wacana tersebut.
Karena mereka mengatakan bahwa rusun yang dipilih oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta sendiri.
Terlalu jauh dari lokasi ini.
Tempat di mana anak-anak mereka sekolah.
Tempat para orang tua di sini juga mencari nafkah.
Sehingga mereka memang lebih milih untuk tinggal di sini.
Arya Dita Utama, Jakarta.